Mau ke mana nih weekend ini?
Tunggu dulu ya, sebelum kamu beraktivitas, ikut saya dulu, kita masak-masak.
Untuk menambah menu baru yang bisa dipraktekin.
Masak di rumah di Morning Tips.
Nah, tentunya hari ini juga spesial karena saya sudah ditemani sama Chef Denny.
Dari Hotel Sheraton Grand Jakarta Gandaria City.
Halo Mas, jadi hari ini kita mau masak menu breakfast ya.
Menunya apa, Mas?
Hari ini kalau dalam bahasa Inggris kita sebutnya banger and mash.
Untuk di bahasa Indonesiakannya, jadi dia ada sosis daging dengan kentang tumbuk.
Bahannya apa aja, Chef?
Sekarang kita punya dagingnya, ya. Ini kita buat dari daging giling.
Jadi ini buat nanti sosisnya gitu ya.
Sosisnya di atasnya.
Pemirsa juga bisa ganti sama sosis rumahan gitu ya, yang bisa beli di supermarket ya.
Yang kedua kentang.
Cukup umum, di mana-mana ada, sangat-sangat simpel, sangat mudah, direbus untuk dibikin kentang tumbuk.
Susu nanti kita pakai untuk buat mashed potato ya, atau kentangnya.
Kemudian kita ada balsamic vinegar, ada kecap Inggris.
Terus yang kuning ini apa nih, Chef?
Ya, English mustard dibilangnya.
Ada seperti biasa garam, terus ini Butter.
Butter nanti kita pakai buat masak kentangnya, terus garam dan mericanya merica hitam.
Merica hitam, terus ada gula juga secukupnya ya, Chef.
Nah, ini dia adalah kaldu sapi. Kaldu ya?
Nah, kaldu sapi ini kalau misalnya nggak mau repot, kita bisa pakai yang udah jadi, yang instan udah banyak sekarang.
Berarti yang pertama harus kita bikin dulu apanya nih,
Dan kita mulai rebus kentangnya.
Nanti begitu dia panas, supaya apa? Supaya gampang dihancurkan.
Waktu baru matang masih panas nih, bagusnya langsung di.
Langsung dihancurkan, langsung diolah. Jadi dia nanti tidak menggumpal.
Sekarang kita mau bikin onion gravy atau onion sauce-nya.
Panaskan, kemudian tambahkan minyak.
Memasak selalu ingat pan itu harus panas dulu.
Di sini nanti kita akan tambahkan herbs ya.
Dia ada thyme di sini, kita pakai thyme untuk aromanya.
Onionnya kita tumis dikit-dikit.
Ini berapa banyak kira-kira, Chef, untuk satu piring? Ini Untuk satu piring.
Setengah sebenarnya cukup.
Cuman karena saya pengen bikin ini terlihat lebih wah sausnya.
Nah, makanya ini saya tambahkan lagi.
Mau dibikin agak banyak.
Nah, ini kita tumis kira-kira berapa lama, Chef?
Itu mungkin sekitar 7 menit.
Ini kita ini supaya dia warnanya dapet.
Oke, kasih garam sedikit ya. Ya.
Kemudian kalau sudah begini kita tambahkan kecap Inggris.
Ini buat coloringnya juga ya.
Baru kita masukin herbs atau thyme.
Kita Tambahkan kaldunya. Lagi nih, Chef?
Nanti supaya dia onionnya menjadi lembut atau empuk.
Kita pindahkan dulu kentangnya ke sini. Mhm.
Kalau kita rebus dulu setelah dikupas, dia jadinya pale.
Oh, jadinya pucet, lebih putih, nggak kuning cantik gini ya. Pucat, lebih putih, betul.
Penyet-penyet gini.
iya sih lebih halus nih kalau pakai ini hasil dibanding pakai garpu aja ya
Aja ya. Lebih lembut juga nantinya.
Ini kita tambah susu.
Sedikit demi sedikit karena kita mau lihat konsistensinya.
Kemudian sedikit butter.
ini boleh saya aduk pakai ini nggak chef
Boleh, garam sedikit. Spatula.
Nah, ini hanya tinggal dipanaskan mungkin sekitar 4-5 menit sampai diaduk.
Onion gravy-nya kita kentalin sedikit.
Yaitu dengan
Oh, supaya dia lebih kental sausnya.
Tambahin butter juga.
Nah, tuh jadinya dia gini nih pemirsa. Tadi udah pakai susu, butter, terus garam juga jadi lembut banget sih.
Nah, onion gravy kita juga sudah siap di sini.
Nah, bekas onionnya kita panaskan kembali untuk menumis si dagingnya.
Dagingnya atau si sosisnya ya.
Atau si sosisnya, betul.
Di sini kita masak.
Kalau untuk sosis seperti ini cukup simple.
Jadi dia pakai daging giling, pakai lemak daging.
Oh, pakai lemak.
Pakai lemaknya supaya dia juicy. Kemudian ada bawang merah.
Bawang merah sudah ditumis. Tinggal ditambah garam dan merica aja.
Kalau ini berapa lama nih, Chef, dagingnya kita?
Dagingnya kalau sebesar ini pan sear mungkin sekitar 7 sampai 8 menit pelan-pelan ya, dengan suhu pelan.
Saya tambahkan rempah-rempah atau thyme ini.
Kita udah siapin semua di sini.
Oh, itu buat diangkatnya.
saat khusus and walaik halo
maka penghasilan rata kita sudah tabetampung kent helik dalej